Orang balita berusia 3 tahun jatuh ke dalam sumur sedalam 90 meter di Tiongkok.
Petugas harus mencari cara untuk menyelamatkan sang bocah, termasuk dengan menggunakan kamera bawah tanah.
Bocah yang tidak disebut identitasnya ini jatuh ke sumur sedalam 90 meter di kota Weifang, Provinsi Shantung, Tiongkok Timur.
Masalahnya, sumur hanya berdiameter 30 cm sehingga menyulitkan upaya evakuasi.
Beruntung, petugas berhasil mengikat badan sang bocah dan menariknya ke permukaan setelah lebih dari 2 jam.
Korban dilaporkan hanya menderita cedera ringan dan langsung dilarikan ke rumah sakit untuk perawatan lebih lanjut.